Dua warung makan yang berada di kawasan Rawamangun, Pulau Gadung, Jakarta Timur.
Ditutup paksa petugas Satpol PP pada Selasa pagi.
Kedua warung makan tersebut kedapatan masih menyediakan fasilitas makan di tempat bagi konsumennya.
Petugas pun langsung memberikan sanksi tegas berupa penutupan selama satu hari ke depan.
Berdasarkan Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 88 Tahun 2020 tentang masa PSBB ketat,
Setiap warung makan ataupun restoran diperbolehkan beroperasi dengan syarat tidak menyediakan fasilitas makan di tempat bagi konsumennya.
Aturan tersebut wajib dipatuhi para pemilik warung makan sampai akhir masa pengetatan PSBB pada 27 September mendatang.
Maka tadi kedapatan ada dua rumah makan yang masih melayani makan di tempat. Akhirnya kita berikan ya tutup sementara, segel tutup sementara ya, 1 kali 24 jam.